Beberapa remaja lainnya yang mabuk kabur menggunakan sepeda motor hingga terjatuh.
Polisi akhirnya dengan mudah mengamankan mereka.
Dari lokasi razia, polisi menemukan beberapa plastik bekas minuman keras dan obat batuk yang dijadikan bahan oplosan miras.
Menurut pihak kepolisian, selain membuat resah warga sekitar,
Remaja yang kerap mabuk-mabukan di tepi jalan ini juga mengganggu aktivitas pengguna jalan yang melintas.
Selain itu, operasi yang digelar Polsek Cisoka ini juga menyisir warung penjual miras.
Usai didata ratusan botol miras beserta pemiliknya dan sejumlah remaja mabuk yang terjaring operasi Cipta Kondisi ini.
Dibawa ke Mapolsek Cisoka untuk diberikan pembinaan.
Dengan sasaran curat, curas, curanmor, narkoba, dan miras.
Dan kami juga menyisir warung-warung jamu yang diindikasikan menjual miras.
Dan kami juga menyisir tempat-tempat yang menjadi titik kumpul para anak-anak muda.
Yang sering meresahkan masyarakat karena selain ngumpul-kumpul mereka juga sering mabuk-mabukan.